Sebuah videotron yang menayangkan profil mantan Panglima TNI Gatot Nurmantyo.
Mendadak menjadi pusat perbincangan warga Kota Malang.
Belum diketahui maksud dan tujuan videotron tersebut.
Sementara Dinas Perizinan mengaku masih mencari tahu apakah Videotron tersebut memiliki izin atau tidak.
Salah satu tayangan video mantan Panglima TNI, Jenderal Gatot Nurmantyo ini ditampilkan.
Sebuah videotronnya berada di Jalan Kartanegara, Kota Malang.
Video berdurasi 3 menit ini hampir semuanya berisi profil Gatot Nurmantyo.
Mulai dari perjalanan karirnya dari akademi militer hingga menampilkan sosok keluarganya.
Selain di lokasi ini, video serupa juga ditampilkan Videotron di Jalan Pahlawan Trip kawasan kota.
Menanggapi hal ini, Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Perizinan Terpadu.
Mengaku belum bisa memberikan keterangan pasti soal konten yang ditampilkan.
Namun, semua videotron memiliki kebebasan mengunggah konten.
Asalkan memiliki izin resmi pendirian bangunan.
Sebelumnya dia menjabat Panglima Komando Daerah Militer Brawijaya.
Gatot juga sering berkunjung di kota ini.
Gatot Nurmantyo sendiri sering disebut-sebut.
Bakal maju sebagai calon presiden atau wakil presiden di pemilihan presiden 2019.